Hari Buku Sedunia yang jatuh setiap tanggal 23 April menjadi momen penting bagi dunia pendidikan.
Di Gresik, ada sekolah SMA NU yang berhasil membangun budaya gemar membaca melalui perpustakaan di sekolah.
Namun perpustakaan yang satu ini tidak sembarangan.
Fasilitas yang nyaman serta koleksi buku yang lengkap membuat perpustakaan ini dinobatkan sebagai perpustakaan terbaik se-Indonesia.
Inilah beragam jenis koleksi buku di kebun buku milik SMA NU 1 di Kota Gresik.
Mulai dari buku pelajaran sekolah, buku agama, biografi tokoh, seni budaya, hingga buku tentang politik terlihat berjajar rapi di antara tangga rak kayu.
Meski luas perpustakaan tidak terlalu besar, namun koleksi bukunya lengkap hingga 16.000 buku dan 10.000 buku dalam bentuk elektronik atau e-book.
kelebihan dan keuntungan
Kelebihan dari perpustakaan SMA NU ini adalah suasana ruangannya yang nyaman serta fasilitasnya yang lengkap.
Desain perpustakaan yang rapi membuat para siswa dan siswi betah membaca buku berlama lama di tempat ini.
Selain itu mereka juga dimanjakan dengan beragam fasilitas seperti area diskusi, area multimedia, akses internet, serta sistem digitalisasi yang memudahkan siswa untuk melacak buku yang diinginkan.
Senang, puas, karena fasilitas di sekolah ini lengkap.
Dan menjadi murid anak-anaknya lebih semangat ke perpustakaan, baca-baca, dan belajar.
Tidak kurang dari 400 siswa setiap hari pengunjung perpustakaan ini.
Berbeda dengan perpustakaan pada umumnya, perpustakaan ini juga terdapat corner movie.
Tak heran jika kebun buku library ini pernah dinobatkan sebagai perpustakaan terbaik tingkat SMA se-Indonesia oleh Perpustakaan Nasional Republik Indonesia 2 tahun silam.
Sediakan ruang sinematografi.
Jadi ruang edit.
Jadi anak-anak sudah belajar mengedit filmnya sendiri.
Dengan fasilitas yang lengkap, kebun library SMA NU berharap dapat merangsang siswa untuk gemar membaca sehingga dapat menciptakan generasi berprestasi ke depannya.